Majelis Hakim Pengadilan Negeri Tangerang memvonis RAL.
Terdakwa pembunuhan Karyawati EF 10 tahun penjara siang tadi.
Dalam pertimbangannya, hakim menyatakan RAL terbukti secara sah melakukan tindak pembunuhan.
Bersama dua tersangka lain, RAR dan IH, pada 12 Mei lalu.
Dari hasil visum et repertum ditemukan air liur RAL di tubuh korban.
Dan adanya bekas gigitan di tubuh korban yang sama dengan struktur gigi RAL.
Ditambah bekas darah yang menempel di dinding sesuai dengan sidik jari RAL.
Atas vonis ini, keluarga korban EF kecewa karena berharap terdakwa dihukum mati.
Sementara pihak RAL mengajukan banding.